Makanan yang diberi nama lem kaibob ini diambil dari bahan utama kambing.
Kaibob sendiri merupakan singkatan dari Kahiyang dan Bobby.
Sama seperti pernikahan Kahiyang dan Bobi yang berasal dari dua daerah dan dua suku berbeda.
Makanan ini juga merupakan perpaduan dari makanan khas Solo, Mandailing, dan Melayu.
Jika aslinya tengkleng berbahan jeroan kambing dan cenderung encer serta dipadukan dengan sambal kecap,
Di menu lem kaibop ini berbahan baku iga kambing dan sedikit kental, dipadukan dengan sambal tuk-tuk.
Dan dihidangkan dengan nasi kuning khas Melayu.
Meskipun baru, makanan ini mulai menjadi salah satu makanan favorit di salah satu hotel di Medan.
Yang umumnya dihuni oleh tamu dari luar Pulau Sumatera.
Untuk menghadiri pesta ngunduh mantu pasangan Bobby Afif Nasution dan Kahiyang Ayu Siregar.
Kalau di Solo ini namanya adalah
Tengkleng, tengkleng namanya.
Kalau di sini mungkin kita lebih kenal dengan nama gulai. Gulai gitu.
Nah, kalau nasinya ini kan dia terasa gurih, pas, terasa gurih, terasa berlemak, enak.
Keistimewaan makanan ini memang saya terobsesi dari salah satu anak dari presiden kita itu.
Kahiyang dengan Bobby.
Jadi ini perpaduan dari
Dari antara Solo dengan Mandailing.
Jadi namanya itu spesifiknya saya kasih rubah jadi ke lamb kebab.
Pihak hotel berharap Kahiyang dan Bobi serta keluarga besar Presiden Jokowi.
Bersedia mencicipi menu baru perpaduan antara dua suku yang berbeda ini.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.